Beginilah kemarahan AKP Dwi Jatmiko.
Kasat Lantas Polres Madiun Kota.
Yang dilampiaskan ke sejumlah wartawan Madiun.
Kemarahan sang kasat lantas meledak.
Usai mendapat laporan.
Istrinya telah dilecehkan oleh salah satu wartawan bernama Jumali.
Bahkan Kasat Lantas sempat melepas.
Baju dinasnya sembari memarahi wartawan.
Kejadian ini terjadi pada Rabu siang.
Usai upacara bendera peringatan.
HUT Kemerdekaan Republik Indonesia.
Di alun-alun Kota Madiun, Jawa Timur.
Saat itu dirinya beserta sejumlah awak media.
Baru selesai wawancara dengan Wali Kota Madiun.
Tiba-tiba ia terjatuh.
Dan secara refleks tangannya berusaha mencari pegangan.
Yang berujung menyentuh pinggul istri Kasat Lantas. Setelah itu saya langsung.
Mau minta maaf. Saya pun juga tidak tahu kalau itu istrinya Pak Kasat Lantas, nggak tahu sama sekali. Saya langsung minta maaf, terus beliaunya nanti ketemu sama suami saya. Kemudian saya datang ke sana, saya jelaskan kronologisnya. Tapi beliaunya bersikukuh.
Menyikapi kejadian ini,
Kapolres Madiun Kota AKBP Suryono.
Meminta maaf atas kegaduhan yang terjadi.
Sekaligus akan melakukan klarifikasi.
Terhadap yang bersangkutan.
Ini juga yang kena ini nih. Aksi aparat lainnya yang menggegerkan jagat maya.
Juga terjadi di Bandung, Jawa Barat.
Enam ekor kucing ditemukan dalam kondisi tertembak.
Di bagian mata hingga mulut di Sesko TNI Bandung.
Tiga kucing bahkan dalam kondisi hamil.
Berdasarkan keterangan tertulis dari Puspen TNI.
Yang diterima CNN Indonesia.
Penembakan itu dilakukan oleh Brigjen TNI berinisial NA.
Dengan menggunakan senapan angin pribadi pada Selasa siang.
Pelaku beralasan menembak kucing untuk menjaga kebersihan.
Dan kenyamanan di lingkungan tempat tinggal.
Perwira Siswa Sesko TNI.
Menurut Puspen TNI,
Aksi ini bukan karena alasan kebencian terhadap kucing.
Selanjutnya, tim kuasa hukum TNI akan menindaklanjuti proses hukum.
Terhadap Brigjen TNI NA.
Aksi penembakan kucing ini dikecam pencinta kucing dan hewan.
Tim Liputan CNN Indonesia.